Rabu malam, usai menerima kunjungan seluruh ketua DPW PAN di kediamannya,
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan berkunjung ke rumah Prabowo Subianto.
Pertemuan hanya berlangsung kurang dari satu jam.
Zulkifli Hasan menanggapi proses nama capres dan cawapres yang masih bersifat sangat dinamis.
Dan isu tentang penyerahan mahar sebesar 500 miliar rupiah yang dikatakannya tidak benar.
Soal capres Pak dan juga cawapres, nama Pak Sandiaga Uno ini memang ditawarkan ke Partai Amanat Nasional nggak sih Pak?
Sekarang yang paling penting itu soal koalisi.
Ini kan detik-detik akhir ini perkembangannya ini menarik ya.
Lagi kita ikuti perkembangannya dinamis.
Karena kan terus terang kalau mau jujur, belum ada satu partai pun yang mengeluarkan surat kan.
Nah, oleh karena itu menarik, kita ikut aja perkembangan.
hari hari ini kelihatannya akan panjang ya nggak dua puluh empat jam mungkin empat puluh delapan jam nih
pelan harolding berbunyi dan menyerang pribadi yang menantang api tanpa er dua ratus tujuh puluh tiga
berkata ada sesuatu terjadi di luar